Konferensi Ijtima Ulama dan Tokoh Nasional merekomendasikan
Dua pasangan calon presiden dan wakil presiden untuk diusung dalam Pilpres 2019.
Oleh koalisi Gerindra, PKS, dan PAN.
Para ulama sepakat mengusung Prabowo Subianto sebagai calon presiden 2019.
Namun nama Agus Harimurti Yudhoyono tidak masuk dalam rekomendasi tersebut.
Setelah melalui pembahasan dalam rapat Komisi Politik, Ekonomi, Kelembagaan, dan Dakwah.
Para ulama mencapai kesepakatan secara musyawarah mufakat.
Merekomendasikan dua pasangan calon presiden dan wakil presiden 2019.
Pasangan pertama yang direkomendasikan adalah Prabowo Subianto dan Salim Segaf Al-Jufri.
Adapun komposisi pasangan kedua adalah Prabowo Subianto dan Ustadz Abdul Somad.
Nama Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY tidak masuk dalam rekomendasi GNPF Ulama.
Untuk mendampingi Prabowo Subianto.
GNPF Ulama khawatir jika Ketua Kogasma Pemenangan Pemilu Partai Demokrat itu gagal.
Jika dipaksakan maju Pilpres 2024.
GNPF Ulama berkaca pada hasil Pilgub DKI Jakarta 2017 lalu.
Di samping itu, berdasarkan hasil pertemuan SBY dan Prabowo beberapa waktu lalu,
GNPF Ulama menganggap nama AHY bukanlah harga mati untuk diusung menjadi cawapres Prabowo.
Tidak pernah dibicarakan karena yang saya dengar pembicaraan-pembicaraan antara Demokrat dengan Gerindra.
Justru tersirat tidak ada kewajiban bahwa Demokrat harus mengusung AHY.
Dan sempat saya dengar juga pertemuan antara Demokrat dengan koalisi atau mungkin dengan Presiden Jokowi.
Itu pun tidak.
Tersirat bahwa AHY harus diusung apabila akan menggandeng Demokrat.
Menanggapi pernyataan GNPF Ulama, Partai Demokrat membantah anggapan bahwa partainya selalu menawarkan sosok AHY menjadi wakil presiden.
Dari awal, silakan ditanyakan ke Pak Jokowi, tidak pernah menawar-nawarkan Mas AHY.
Tetapi berdasarkan survei yang ada, memang kami punya kader muda yang siap.
Sebagai cawapres kami siap.
Tapi menawar-nawarkan diri.
Sama sekali tidak pernah.
Karena biarkanlah ini mengalir ya, biarkan publik yang menilai.
Kan ada survei-survei lembaga-lembaga yang kredibel.
Dan ternyata dari survei ini juga menunjukkan salah satu pemimpin muda yang selalu berada dalam ranking yang bagus dalam survei-survei yang ada.
Bahkan dalam pertemuan dengan Pak Prabowo, sekalipun terakhir, juga tidak pernah Pak SBY menawarkan seorang.
Mas AHY untuk menjadi cawapres, tidak pernah menawarkan.
Nama AHY ramai diperbincangkan karena memiliki elektabilitas yang tinggi di berbagai lembaga survei sehingga dinilai layak menjadi wakil presiden.
Namun demikian, Demokrat tetap solid mendorong AHY menjadi calon wakil presiden.
Ya, meskipun belum ada kata sepakat, manuver Demokrat tampaknya mulai mendekat ke koalisi oposisi bersama Gerindra, PKS, dan PAN.
SBY dan Prabowo pun dijadwalkan akan bertemu kembali besok setelah malam ini ditunda.
Namun di tengah upaya membangun koalisi, Forum Istimewa Ulama GNPF yang berlangsung kemarin tidak dihadiri Partai Demokrat.
Ulama GNPF pun sepakat mengusung Prabowo sebagai capres.
Sementara nama cawapresnya adalah Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri dan Ustadz Abdul Somad.
Menjadi pertanyaan kemudian sekarang adalah mengapa bukan AHY yang direkomendasikan dan bagaimana kemudian Partai Demokrat menyikapi rekomendasi ulama GNPF kemarin.
Kita akan bahas malam hari ini. Saya sudah bersama dua narasumber spesial saya malam hari ini.
Sudah ada Mas Roy Suryo, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat. Selamat malam Mas Roy, apa kabar?
Alhamdulillah baik, selamat malam.
Sudah ada Pak Selamat Ma'arif, Steering Komite Ijtima Ulama GNPF dan Ketua PA2.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Selamat Ma'arif.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah baik. Semuanya baik malam hari ini.
Kita juga sedang menunggu kabar yang baik dari teman teman Demokrat.
PKS, PAN dan juga Gerindra begitu ya.
Sayangnya malam hari ini batal bertemu.
Bukan batal, tepatnya bukan batal.
Sebenarnya hanya ditunda beberapa jam saja.
Karena kita sangat menghormati teman teman dari Forum Istimewa kemarin.
Dengan forum GNPF yang sudah memberikan beberapa rekomendasi.
Jadi sahabat-sahabat kami di Gerindra juga menyampaikan akan menyampaikan poin-poin apa.
Supaya pembicaraan antara Pak Prabowo dan Pak SBY besok.
Insya Allah akan didampingi juga oleh.
Beberapa wakil ketua umum.
Ke sananya, tapi pembicaranya tetap beliau empat mata ya.
Saya besok juga akan ke sana.
Ya, kalau tadi Mas Ren mengatakan sudah mulai ada kedekatan.
Yang penting kan dalam setiap hubungan, dalam setiap silaturahim.
Itu kan adanya mutual trust dan mutual respect.
Ya, satu sama lain.
Ya, satu sama lain kita ada kepercayaan, kita ada penghormatan.
Dan tadi benar sekali.
Tadi kalau VT tadi diputar.
Rekan kami Mas Didi tadi, Irawadi.
Menyampaikan tidak ada desakan dari kami.
Khususnya dari Partai Demokrat.
Kepada Pak Prabowo ya.
Untuk atau kepada Gerindra.
Untuk menyampaikan ini harus gini.
Harus Mas AHY maksudnya.
Karena kita mengutamakan dulu untuk kepentingan bangsa ini terlebih dahulu.
Jadi kami sekali lagi sangat menghormati.
Sangat mengapresiasi kemarin rekomendasi yang ada.
Nanti biarlah kemudian Pak Prabowo bersama dengan partai partai yang lain.
Membicarakan, membahas itu semua.
Itulah makanya di pertemuan di Mega Kuningan kemarin.
Dan besok akan disambut silaturahim itu dengan Pak SBY ke Kertanegara.
Itu adalah dalam rangka kita menghormati apa yang sudah terjalin antara Gerindra dengan PKS.
dengan pan dan lain sebagainya
Malam ini ditunda itu kurang lebih juga karena ada mempertimbangkan rekomendasi dari Ijtima Ulama juga.
Sehingga kemudian nanti dulu deh kita akan atur ulang lagi pertemuan besok atau bagaimana?
Salah satunya yang kita dengar dari sana begitu.
Tapi intinya adalah sebuah pertemuan itu kan tidak bisa hanya ketemu kemudian membicarakan ini harus pokoknya gini, pokoknya gini kan enggak.
Ada pertemuan pertemuan teknis.
Jadi makanya tim teknis yang sekarang sedang menyusun besok sebaiknya yang dibicarakan apa.
Dan sekali lagi kalau dari Partai Demokrat itu kami di dalam sangat egaliter.
Insya Allah sangat demokratis.
Keputusan internal kami di dalam pun juga harus menunggu dari majelis tinggi partai ya, dari MTP.
Untuk kemudian nanti memutuskan siapa yang akhirnya rekomendasi yang kita sampaikan.
Tadi sore kebetulan MTP juga bersidang di Mega Kuningan juga.
Jadi kita baru merekomendasikan nanti apa yang akan diambil oleh Partai Demokrat.
Dan sekali lagi kita sangat senang, kita sangat berterima kasih ya atas adanya rekomendasi itu.
Itu bukti bahwa koalisi yang dibangun ya, entah itu koalisi yang di seberang sana di tempatnya Pak Jokowi.
Dan juga koalisi Pak Prabowo itu sangat menghormati ulama.
Dan menempatkan ulama itu pada porsi yang tidak hanya dipakai untuk jelang pemilu saja.
Tetapi ikut dilibatkan dari awal dan kita ikut bersama sama.
Jadi menghormati apa pun rekomendasinya, sekalipun memang tidak ada nama Mas Ahaye begitu ya.
Karena kan memang juga insya Allah kalau itu, kalau misalnya rekomendasinya yang direkomendasikan itu malah bukan ustadz ya.
Yang direkomendasikan ada dua tadinya.
Tapi kan saya dengar terakhir saya baca Instagramnya Pak Abdul Somad kan sudah memasang duet maut.
Mau tentara dan ulama.
Jadi itu kan malah lucu kalau misalnya tiba tiba yang direkomendasikan bukan bagian dari ulama gitu ya.
iya bagian dari perjuangan ini ya masing masing
Jadi seperti kami misalnya di Demokrat tuh ada tagline kami nasionalis dan religius ya.
Biarkan kedua ini imbang dan justru inilah yang kami senang.
Tidak untuk dipertentangkan.
Dari dua nama cawapres ya, Ustaz Abdul Somad dan Pak Salim Segaf Al Jufri, Ketua Majelis Syuro PKS.
Mungkin publik juga butuh tahu kenapa kemudian mencalonkan Pak Prabowo, alasannya apa, dan kemudian dua nama cawapres ini kenapa yang diusung oleh atau direkomendasikan oleh Forum Ijtima Ulama kemarin?
Pertama yang ingin saya sampaikan bahwa di istimewa kemarin itu tidak hanya membahas urusan politik.
Ada 4 komisi. Pertama komisi dakwah, bagaimana kita membangun dakwah untuk Islam ke depan.
Kemudian Komisi Ekonomi bagaimana kita membangun ekonomi umat, karena faktanya memang kita mayoritas, tapi secara ekonomi kan kita menjadi minoritas begitu kan.
Yang berikutnya adalah komisi kelembagaan.
Bagaimana kita bisa memiliki sebuah lembaga untuk bermusyawarah yang kontinu rutinitas para ulama-ulama sehingga persoalan bangsa itu senantiasa dikoordinasikan.
nah itu senantiasa dikoordinasikan menyambung aspirasi para ulama
Nah, tapi memang di komisi yang keempat, di pembahasan empat itu yang paling hot.
Yang paling banyak peminatnya juga.
Politik ya ini Tentang politik.
Nah, komisi politik itu juga tidak hanya membicarakan masalah capres dan cawapres sebetulnya.
Ada pokok bahasan pertama tentang fakta integritas, kriteria kepemimpinan nasional.
Nah, kemudian.
Merucut kepada capres dan cawapres.
Dan di komisi politik itu luar biasa.
Nama yang muncul begitu banyak.
Ulama-ulama tokoh itu diberikan kesempatan bermusyawarah.
Selain dua nama itu siapa lagi sih, Pak Selamat?
Menyuarakan apa namanya aspirasinya.
Jadi untuk nama capres sendiri kan tidak bisa lepas dari Rakornas PA.
Yang ketika itu memunculkan lima nama.
Kemudian satu dianggap gugur di tengah jalan.
Mas Roy senyumnya tertawa lebar.
Kita Demokrat mewakafkan sosok itu kepada seberang.
Silakan Mas Selamat lanjutkan.
Nah, tinggal empat.
Kemudian diperas lagi.
Itu kemudian muncul dua nama untuk capres tuh.
HRS dan Mas Prabowo.
Kemudian setelah dikomunikasikan dengan HRS di kota Mekah.
Dengan kerendahan hati, keulamaan beliau.
Kemudian beliau memberikan dukungan kepada Pak Prabowo Subianto.
Untuk menjadi calon presiden.
Sehingga tinggal satu nama.
Jadi ada isu mengatakan tidak ada nama HRS di Istimewa Ulama.
Justru mayoritas sebetulnya.
Tapi karena kerendahan hati beliau, tawadu beliau.
Sifat sifat kenegaraan beliau.
Beliau menyerahkan kepada Pak Prabowo.
Untuk menjadi calon presiden.
Oke, satu orang akhirnya.
Akhirnya satu orang lagi.
Capresnya, Pak Selamat, seperti apa dinamikanya?
Cawapres kan sama dengan di luar ya.
Banyak nama yang muncul gitu kan.
Ada nama Pak Aher muncul.
Ada nama Pak Zulkifli Hasan.
Ada nama Pak Yusril juga muncul.
Kemudian merucut lagi, merucut lagi.
Tapi memang saya akui bahwa nama AHY ketika malam itu memang tidak muncul.
Karena memang persoalannya komunikasi kan baru terjalin, ya kan?
Itu yang kita Baru belakangan ini.
Baru belakangan Kita apresiasi.
Kita sangat mengerti.
Bukan persoalannya yang lain yang lain.
Tapi persoalan komunikasi aja.
Sehingga merucut kepada dua nama lah yang muncul ya.
Ustadz Salim Al Jufri selaku Ketua Majelis Syuro PKS.
Dan memang yang mengagetkan kita semua, Ustadz Abdul Somad muncul baru.
Karena di kita pembicaraan kita nggak pernah muncul tuh nama.
Bisa muncul itu seperti apa, Mas?
Jadi kan gini, aspirasi ulama dan tokoh umat Islam yang berkumpul itu.
Sebab tokoh dan ulama yang kumpul itu kan.
Beliau memiliki pesantren yang santrinya ribuan.
Beliau memiliki umat yang begitu banyak.
Jadi suara ulama di situ adalah suara umat juga.
Menginginkan hampir ada sebuah kesepakatan dalam musyawarah bahwa.
Kepemimpinan yang akan datang itu untuk bisa menghentikan pemerintah yang sekarang.
Untuk bisa mengganti presiden 2015.
Untuk memenangkan pertempuran.
Itu yang ideal menurut ulama.
Aspirasi ulama adalah kolaborasi antara nasionalis dengan ulama.
Sebab fakta yang kita dapatkan di lapangan bahwa pilkada 2018 tidak bisa dipungkiri.
Suara umat itu juga luar biasa besar.
Mendongkrak kemenangan beberapa calon ya.
Iya, beberapa daerah itu kan evaluasi juga.
Sehingga kalau ini dipertahankan, kolaborasi antara Peluang menangnya besar.
Nasionalis dan ulama peluangnya begitu besar.
Dan kami meyakini, ulama dan tokoh meyakini bahwa.
Kalau ini terjadi, nasionalis dan ulama, keberkahan akan ada di negeri kita.
Kalau keberkahan Allah turunkan, insya Allah Allah berikan kemenangan.
Yang berikutnya, kalau kemudian ulama menjadi bagian dari bangsa ini, kolaborasi terjadi.
Jangan pernah khawatir masalah logistik.
Jangan pernah khawatir masalah logistik.
Karena di Pilkada Jakarta kan terbukti kan.
Karena ulama punya basis massa yang
Akhirnya umat akan dengan ikhlas, dengan ridho bisa memenangkan pertempuran.
Akhirnya ada dua nama cawapres meskipun tidak ada nama Mas Ahaye.
Kita juga tahu saat ini tentu partai politik tengah apa ya, tengah meeting lah ya gitu, rapat internal masing-masing.
Untuk kemudian bagaimana memperjuangkan nama-nama yang lain yang bisa menjadi pendamping capres dan juga cawapres.
Kemarin juga pertemuan Istimewa Ulama itu juga bertemu dengan beberapa ketua umum partai politik di sana kan ya Pak Slamet.
Tapi lagi-lagi belum ada Partai Demokrat.
Nah, ini kenapa? Kita nanti akan bahas lagi nanti usai jeda seperti apa sebenarnya dinamika di dalamnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali bersama kami di Prime News.
Kita masih membahas rekomendasi dari GNPF.
Dari ulama GNPF yang kemarin bertemu.
Dan juga ada Mas Roy di sini dari Partai Demokrat yang juga Partai Demokrat masih terus membangun koalisi, membangun komunikasi ya Mas Roy ya dengan banyak pihak.
Tadi Pak Selamat, Ustaz Selamat mengatakan belum muncul nama Mas AHY karena mungkin baru-baru ini ya.
Demokrat ini kan akhirnya mulai agak mendekat ke koalisi Pak Prabowo begitu.
Nah, mungkin juga ini menjadi alasan, saya nggak tahu.
Mungkin jadi alasan Demokrat kemarin tidak ada di dalam pertemuan.
Ini setelah ini bagaimana upaya membangun.
Komunikasi politiknya dari Partai Demokrat.
Mas Roy dengan teman teman dari GNPF misalnya?
Atau seperti apa mungkin untuk ke depannya?
Pasti itu akan terjadi silaturahim yang sangat baik.
Ya, dan kita sekali lagi berterima kasih.
Tidak ada satupun dari kita yang kemudian menyatakan, wah kok tidak diundang atau apa.
Kita sangat menghormati acara itu.
Makanya kita juga sangat mempertimbangkan poin-poin itu yang mungkin besok akan menjadi beberapa pembicaraan ya.

tapi sekali lagi bahwa ini kan rekomendasi rekomendasi itu kan nanti banyak
Ini kan rekomendasi rekomendasi itu kan nanti banyak.
Dan sangat baik Pak Prabowo itu mendengarkan semua rekomendasi.
Sekarang alhamdulillah sudah ada rekomendasi dari forum Ijtima kemarin.
Kemudian beliau juga mendengarkan misalnya nanti rekomendasi katakanlah dari masyarakat yang lain lagi.
Jadi itulah bukti bahwa seseorang itu harus mendengarkan dari semua pihak.
Termasuk di kami.
Secara internal kami, Demokrat itu tidak begitu saja ya, atau dalam bahasa daerah ujuk ujuk mengusung satu nama.

Itu karena kita juga mendengarkan.
Aspirasi dari semua kader-kader kami.
Yang ada di lapangan.
Pak SBY juga terus turun ke bawah mendengarkan yang diinginkan apa.
Dan rekomendasinya adalah memang muncul beberapa nama waktu itu.
Tapi yang saya harus sampaikan bahwa yang tertinggi yang diharapkan oleh para kader setelah internal Demokrat itulah the next leader, yaitu Mas AHY.
Artinya sampai dengan saat ini juga Partai Demokrat masih dalam koridor mendukung Mas Ahaye.
iya meskipun mendukung itu harus saya katakan
Meskipun mendukung itu, harus saya katakan.
Tidak terus kita harus mendorong dorong.
Dengarkan, nggak usah dari Pak SBY.
tidak menawar nawari gitu ya
Nggak usah dari Pak SBY sendiri.
Dari Pak Prabowo sendiri ketika bertemu dengan Pak SBY.
Pak Prabowo sendiri mengatakan tidak ada katakanlah desakan atau ini usulan harus membicarakan.
Jangankan membicarakan soal capres cawapres.
Pembicaraannya adalah kepada waktu itu apa yang diperlukan untuk memperbaiki bangsa ini.
Apa yang terjadi ekonomi yang kemudian tidak tumbuh.
Bahkan harga harga meroket dan lain sebagainya.
Solusinya seperti apa?
Dan di situlah kemudian harus muncul pemikiran pemikiran insya Allah dari misalnya dari teknokrat, dari ulama.
Yang semuanya itu bagus untuk didengarkan oleh Pak Prabowo.
Yang mana Demokrat memang harus dikatakan sekarang sedang menjalin komunikasi sangat baik, sangat intensif.
Tapi sekali lagi semua yang ada dan termasuk tadi kalau dikatakan belum muncul nama Mas Ahaye.
Ya, menurut saya hanya soal waktu saja.
Jadi insya Allah kita tetap.
Khawatir bahwa jangan-jangan oke akhirnya memang AHY tidak bisa, tidak cukup kuat begitu.
Enggak. Insya Allah kita juga tidak memaksakan.
Jadi makanya Pak SB sendiri kan juga mengatakan kan dalam video yang beliau publikasikan juga.
Teman teman komunikasi politik juga menyampaikan di YouTube dan sebagainya.
Bahwa istilahnya adalah.
Kita itu tidak.
Ya, karena ini adalah demi kemaslahatan bangsa.
Dan insya Allah kita itu melakukan hal yang terbaik untuk bangsa ini.
Dan semua itu kan upaya kita.
Manusia itu mencoba, tapi berikhtiar.
Tapi insya Allah Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu Wa Taala itulah yang nanti akan benar-benar akan memberikan petunjuknya di mana.
Goal dari rekomendasi nama dan perjuangan politik tentu adalah.
Bisa menang di Pilpres 2019 nanti begitu kan ya Pak Selamat.
Mas Roy tadi mengatakan berkali-kali secara elektabilitas Mas Ahaye lebih tinggi.
Lebih tinggi loh Mas dibanding Pak Selamat dibanding dengan nama-nama yang diusulkan oleh GNPF misalnya ya.
gak usah dibanding bandingkan
Saya percaya di forum itu pun.
Pasti nama Ustadz Abdul Somad itu pun juga tinggi.
Ya di forum itu.
Kita sangat hormat ya.
Dan semua itu insya Allah akan ketemu dalam satu titik.
Salah waktu aja gitu ya? Iya.
Kalau kita kan persoalannya bukan masalah menang dan kalah.
Bukan hanya sekedar elektabilitas, ya kan.
Tahun sebelum 2014 elektabilitas Pak Jokowi kan juga nggak besar-besar amat kan begitu kan.
Mas Anies juga di hari-hari terakhir.
Jadi nggak bisa jadi ukuran juga.
Tapi bagi kami di Ijtima Ulama itu adalah pertimbangannya adalah pertama pasti pertimbangan syariah.
Bagaimana konsep Quran dan hadis dalam hal kepemimpinan nasional.
Itu kan yang diutamakan.
Termasuk kenapa kita bermusyawarah?
Kan Allah memerintahkan kita untuk bermusyawarah dalam segala urusan.
Wasyawirhum fil amri kan.
Sehingga kalau kita musyawarah hasilnya insya Allah baik dan kita nggak akan kecewa.
Itu yang pertama pertimbangannya.
Nah, kemudian pertimbangan yang kedua tentunya.
Bagaimana realitas politik dan realitas keumatan bisa dipadukan.
yang memang dimiliki
Yang memang dimiliki oleh partai yang punya tiket.
Tapi ada keumatan juga.
Di mana basis ulama, basis santri, basis umat juga harus diperhitungkan.
Dua hal tersebutlah yang menjadi dasar kami bermusyawarah.
Nah, kemudian masalah tadi dengan Demokrat.
Disampaikan, saya pikir hanya persoalan komunikasi saja.
Karena kan istimewa ulama itu sudah lama konsepnya.
Sudah lama perencanaannya.
Sedangkan Demokrat kan baru.
Dan sangat gamblang dan jelas.
Ketika pembukaan Ijtima Ulama.
Ketua Dewan Pembina GNPF Ulama.
Sekaligus pembina PA 212 Habib Rizik.
Dalam sambutannya mengatakan.
Jangan menutup pintu untuk berkoalisi dengan salah satunya.
Dan itu juga teman-teman partai begitu senang.
Memang nggak boleh ditutup.
Karena ada satu persamaan.
Ya, bagaimana ini kita bisa memenangkan.

itu yang harus dibangun dulu
Gitu kan.
Nah, sehingga secara otomatis.
Karena ketika itu komunikasinya belum terbangun.
Demokrat pun akhirnya di pertemuan malam itu.
Belum kita undang.
Sehingga nama AHY pun ya di Istimewa Ulama nggak muncul.
Baik, kita coba lihat.
Kita sudah ada grafik yang sudah kita buat.
Ini pernyataan dari Pak Yusuf Martak ya.
Ada mengenai tanggapan komunikasi antara Demokrat.
Dan juga teman teman dari GNPF Ulama.
Kita tunggu di layar.
Kita dengarkan berikut ini.
Adapun mengenai AHY.
Tidak pernah dibicarakan.
Karena yang saya dengar.
Pembicaraan-pembicaraan antara Demokrat dengan Gerindra.
Justru tersirat tidak ada kewajiban bahwa.
Demokrat harus mengusung AHY.
Dan sempat saya dengar juga.
Pertemuan antara Demokrat dengan koalisi.
Atau mungkin dengan Presiden Jokowi.
Itu pun tidak tersirat bahwa.
AHY harus diusung apabila akan menggandeng Demokrat.
Dan insya Allah saya masih punya keyakinan.
Sebagai orang tua dan sebagai ketua umum.
Dan sebagai Ketua Dewan Pembina.
Kalau tidak salah.
Beliau akan cermat melihat situasi dan kondisi.
Dan bisa menyusun strategi ke depan.
Kapan AHY itu sudah waktunya akan dicalonkan.
Untuk menanggapi seperti apa, Mas?
Ya, itulah pendapat yang kita sangat hormati.
Jadi saya kira apa yang beliau sampaikan sangat betul.
Pak SBY juga sangat tahu.
Kapan dan bagaimana pastinya.
Kenapa kemarin ketemu antara Pak SBY dengan Pak Prabowo?
Kenapa bukan dulu-dulu?
Atau kenapa pertemuannya tidak malam ini tapi besok pagi.
Semua itu pasti ada perhitungan perhitungan.
Yang insya Allah perhitungan itu juga mempertimbangkan apa yang tadi disampaikan.
Termasuk juga kapan waktunya untuk mulai membicarakan.
Meskipun Pak SBY juga mengatakan semua keputusan itu ada di bawah MTP.
Majelis Tinggi Partai.
Jadi beliau juga tidak mengumumkan sendiri ya.
Tidak menentukan sendiri.
Tapi semua itu melalui sebuah proses demokratisasi yang sangat baik.
Dan sekali lagi, Mas.
Kita sangat berterima kasih justru.
Dengan pandangan ini.
Itu justru membuka mata kami di Demokrat.
Bahwa masih banyak silaturahim yang harus kita lakukan.
Dengan lebih baik lagi.
Dan insya Allah itu pasti akan terjadi.
Karena ini kan ya hablum minannas saja.
Hubungan antar umat manusia saja.
Oleh karenanya.
Komunikasi dan musyawarah itu kan mesti dibangun.
Apa yang sudah dibangun oleh kami dan partai partai koalisi keumatan.
Yang sudah berbulan-bulan kita bangun.
Bahkan mulai Pilkada DKI sudah kita bangun.
Berharap juga dihormati oleh Partai Demokrat.
Artinya ketika nanti Partai Demokrat ikut dalam koalisi kita.
Jangan kemudian mengeluarkan statement yang bisa merusak koalisi.
Umpamanya yang kemarin.
Tuh kan, saya nggak mau nih.
Kalau komando nggak boleh juga itu kan.
Harus dihormati juga.
Saya pikir kalau semuanya sepakat bermusyawarah.
Apa yang kita perjuangkan bersama.
Bisa Allah berikan kemenangan.
Tinggal nunggu bagaimana Demokratnya sudah pasti atau belum.
Kira-kira gitu ya, karena kita masih menunggu nih Mas Roy.
Pak Selamat, kalau ini kan masih antar partai politik.
Masih terus berkomunikasi politik ya.
Untuk mencari pasangan yang terbaiknya.
Nanti hasil dari parpol koalisi.
Toh juga nanti dari Pak SBY sudah sepakat akhirnya.
Ternyata bukan nama cawapres yang diajukan.
Oleh teman teman dari GNPF.
Nah, ini bagaimana?
Apakah tetap mendukung?
Atau ada mungkin usulan usulan yang lain?
Slamet, kita jeda terlebih dahulu, Mas Roy.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di Prime News.
Kita masuk ke segmen terakhir untuk dialog.
Saya masih bersama dengan Mas Roy Suryo dan juga Ustaz Selamat Ma'arif.
Kita masih membahas mengenai rekomendasi dari teman-teman di GNPF Ulama.
Dan juga peta politik antara Demokrat dan partai-partai koalisi.
Partai-partai yang mungkin saja akan berkoalisi nanti ke depannya.
Sebelumnya saya akan mengajak Mas Roy dan juga Pak Slamet untuk mendengarkan pernyataan dari Pak Amin Rais ya.
Usai kemarin menghadiri.
acara bersama dengan teman-teman dari GNPF Ulama.
Kita dengarkan berikut ini.
Ini paduan antara koalisi kebangsaan dan keumatan.
Pak Prabowo track recordnya sebagai perwira tinggi TNI Angkatan Darat ya.
Sudah paham sekali lah ya apa itu Pancasila, apa itu konstitusi dan lain-lain. Ya.
Kemudian Pak Salim Assegaf ya, maupun Abdul Somad.
Ini yang sekarang ini sedang seperti meteor ya.
Ini juga dari ulama ya.
Menurut saya ini, saya sangat pribadi ya.
Ini yang bisa menyelamatkan bangsa kita.
Dan insya Allah akan bisa lebih bagus dari yang ada sekarang ini. Ya.
Insya Allah gitu.
Nah, jadi sekarang memang terpulang bagaimana koalisi partai-partai nanti ya.
Saya kira pun koalisi partai akan menerima.
Saya ingin langsung mungkin ke Pak Selamat ya. Tadi.
Tadi juga ada di sana.
Ustaz Selamat ini di sebelahnya Pak Amin Rais gitu kan.
Ini kan tentu peta politiknya masih bisa berubah ya.
Meskipun sudah rekomendasi dan juga Demokrat menghargai sekali rekomendasi dari teman-teman GNPF Ulama.
Kalau kemudian partai koalisi Pak Prabowo ini menyepakati bukan nama-nama yang diusung oleh atau yang diusulkan oleh GNPF Ulama.
Ini seperti apa ini Pak Ustadz?
Ya, yang jelas setelah keluar rekomendasi, maka tugas kami akan memperjuangkan rekomendasi itu.
Kami akan meyakinkan dan yakinlah kepada partai-partai koalisi bahwa kalau aspirasi ulama dan umat ini bisa diterima, kombinasi nasionalis dengan ulama.
Kami pastikan ulama dan umat akan dukung full.
Yang kedua, kami juga ingin tekankan, ayo bersama-sama.
Sekarang saatnya semua kita saling.
Membangun kekuatan.
Tidak saling menjatuhkan.
Ini penting buat kita bersama-sama, termasuk dalam partai koalisi keumatan dan kebangsaan.
Muncul tambahan tuh.
Yang ketiga, ingin kami tekankan juga kepada Partai Koalisi Keumatan.
Bahwa bersatunya ulama dan umat itu bisa menjadi modal besar buat kemenangan.
Bisa juga mendongkrak logistik.
Ini pengalaman di 212 kemarin di Jakarta.
Ini nggak boleh dipungkiri juga.
Oleh karenanya kita akan berusaha semaksimal mungkin untuk buka komunikasi.
Dan itu sudah kami lakukan.
Dengan Pak Amin Rais tadi siang sudah.
Kemudian tim juga sudah bertemu dengan Pak Prabowo di Kertanegara.
Dengan Ustadz Salim selaku cawapres juga kita akan komunikasi.
Dengan Ustadz Somad juga akan kita buka komunikasi.
Tapi di.

Kami sangat menghormati kerendahan hati Ustadz Abdul Somad. Ya.
Kami menghormati betul.
Akhirnya mendukung untuk dengan Pak Salim ya?
Itu menunjukkan bahwa betul kolaborasi nasionalis dan ulama itu begitu kuat.
Dan insya Allah kalau rekomendasi diterima.
Ustadz Abdul Somad akan menjadi tim untuk memenangkan tim ini.
Kalau kemudian nih misalnya kita bicarakan banyak sekali kemungkinan.
Apa saja bisa terjadi.
Kalau kemudian akhirnya misalnya yang muncul adalah nama Prabowo AHY.
Nah, seperti apa ini Pak Selamat Ma'arif?
Jadi sekali lagi tetap musyawarah itu kita kedepankan.
Tetap musyawarah kita kedepankan.
Itu nggak boleh lupa.
Harus saling menguatkan.
Tidak saling menjatuhkan.
Kalau ingin didukung full oleh ulama dan umat.
Maka nasionalis dan ulama.
Pilihan yang paling tepat untuk memenangkan pertempuran dan mendapat keberkahan dan pertolongan dari Allah.
Jadi kalau nasionalis dengan Mas AHY ini dong artinya belum apa ya, belum cukup kuat gitu kira-kira.
Itu aspirasi ulama dan umat yang sudah terjadi.
Diperjuangkan ya.
Kita kan juga bentuk tim tentunya kan.
Setelah Ijtima Ulama itu untuk bangun komunikasi.
Nah, kalau nanti sudah sepakat Demokrat masuk dalam koalisi.
Dan kemudian lima partai yang terdahulu sudah koalisi juga.
Ya tetap harus mengedepankan musyawarah.
Dan sekali lagi harus saling menguatkan.
Jangan saling menjatuhkan.
Tujuan kita sama.
Yang penting 2019 ganti presiden.
Jadi seperti tadi Mas bilang.
Kita sangat menghormati misalnya yang tadi internal diceritakan Pak Selamat ya.
Bahwa awalnya yang sangat didukung itu misalnya Habib Rizik Sihab.
Tapi kemudian karena beliau dengan kelegawanannya.
Ya, di sana menyampaikan.
Udah Mas Prabowo saja.
Ya, bukan tidak mungkin.
Itu kan juga akan terjadi.
Jadi artinya yang tadinya yang sangat didukung itulah.
Tapi kemudian muncul Pak Prabowo.
Kalau dipikir antara Pak Rizik Sihab dengan Pak Prabowo kan.
Yang lebih dekat ke ulama.
Awalnya pasti Habib Rizieq Shihab yang lebih tinggi.
Tapi kan akhirnya dengan musyawarah.
Dan itu sekitar Pak Prabowo.
Dan bukan tidak mungkin kan.
Semua itu akan ketemu mana yang paling baik.
Tapi saya sekali lagi setuju.
Apa yang ada.
Jadi insya Allah.
Koalisi kerakyatan dan keumatan ini.
Ya, atau kebangsaan.
Itu akan mengalahkan koalisi kekuasaan.
Jadi kita sekali lagi sangat menghormati.
Kami dari Partai Demokrat.
Insya Allah akan bersama sama.
Yang terbaik itu nanti memang keputusan dari majelis.
Tetap mendorong Mas Ahaye masih ya?
Itu semua adalah keputusan di majelis tinggi partai.
Diputuskan. Dan bisa dimusyawarahkan juga.
Bisa dimusyawarahkan.
Bukan harga mati. Ya.
Harga hidup malah.
Tapi kan apakah musyawarah itu ketemu atau tidak?
nah itu kadang kadang jadi permasalahan juga
Indonesia itu insya Allah kan.
Masyarakatnya diberikan oleh Allah SWT.
Manusia itu kan punya kedewasaan akal dan pikiran untuk menentukan.
Nggak mungkin lah otot ototan.
Kalau otot-otot itu yang terjadi di Batam tadi malam itu.
Itu otot-ototan yang tidak bermutu gitu.
Tapi insya Allah kalau kita sudah mengedepankan bangsa.
Sudah ada sekali lagi.
Itu akan terjadi.
Nah, ini yang masih kemudian dirundingkan ya.
Kalau di internal partai.
Antara Demokrat dengan partai partai PKS, Pan, Gerindra.
Ini sudah sejauh mana sih sebenarnya Mas Roy untuk pembicaraan capres dan juga cawapresnya?
Gini, sekali lagi. Ini kan besok ada pertemuan.
Untuk pertemuan besok Saya menyampaikan.
Apa yang diinginkan oleh utamanya oleh Partai Demokrat dalam hal bertemu itu.
Untuk menjadi solusi bangsa.
Kita tidak buru-buru sudah dagang sapi.
Menawarkan gini, bahkan mengatakan, oh Anda nanti dikasih menteri berapa.
Kasih menteri berapa.
Ya kalau itu terjadi.
Kalau misalnya di sebelah sana tiba tiba tidak ada yang dipilih.
Bisa juga bubar.
Sendiri sendiri kan gitu.
Nah, kita untuk berpikir arah bangsa ini ke depan.
Insya Allah seperti apa.
Kita berikhtiar membangun bangsa ini dengan sebaik baiknya.
Jadi sekali lagi.
Komunikasi kami dengan khususnya Pak SBY.
Dengan Pak Prabowo.
Yang alhamdulillah kemarin di Mega Kuningan berjalan dengan sangat baik.
Kemudian dengan Pak Zul.
Itu berjalan dengan sangat baik.
Insya Allah besok pagi Pak SBY ganti ya.
Ke tempat Pak Prabowo di Kertanegara.
Dan malam harinya ada pertemuan yang lain.
Mudah-mudahan tetap jadi ya Mas Roy. Oh iya.
Karena hanya masalah, bukan, ini hanya masalah teknis ya.
Masalah teknis yang tadi diselesaikan oleh tim teknis.
Tidak ada apa-apa.
Lebih baik kita mencapai mufakat dalam sebuah musyawarah.
Dan mudah-mudahan silaturahim dengan kita.
Pasti. Itu yang ditunggu tentu ya Mas Slamet ya.
Jadi artinya komunikasi itu kita lakukan dengan sangat baik.
Dan apalagi kalau misalnya yang tadi disebut Pak Salim Segaf.
Itu tentu komunikasinya juga sangat baik dengan Pak SBY.
Karena dulu pernah bersama-sama di Kabinet Indonesia Bersatu.
Jadi menurut saya pasti akan tercapai suatu.
Kalau kita memang niatnya baik ya.
Kita berpraduga sangat baik.
dan itu artinya kita sangat baik
Juga yang kemudian Pak SBY besok juga bertemu dengan Pak Prabowo.
Bertemu dengan Pak Sohibul dan lain sebagainya.
Ketemu dengan yang lain.
Nah, Mas Roy, dengan tidak sedikit kemudian yang berpikir bahwa koalisi di luar Jokowi ini.
Ini waktu tinggal sekitar 2 minggu mungkin ya, sebelum pendaftaran.
Artinya kan Dan tetap tanggal 10.
Artinya mungkin kalau buat saya tidak bukan waktu yang panjang.
Saya nggak tahu mungkin kalau dari segi politik ini seperti apa.
Artinya kan hanya tinggal tersisa sedikit waktu begitu.
Dengan banyaknya nama dan lain sebagainya ini seperti apa?
Mungkin publik menangkapnya.
karena belum ada kesepakatan sama jawab pres sebenarnya yang menjadi masalah
Tapi jangan Mas juga berpikir bahwa ini hanya terjadi di koalisi kerakyatan, keumatan dan kebangsaan ya.
Koalisi Kekuasaan.
Bisa terjadi.
Iya, juga bisa terjadi.
Kalau nanti misalnya.
atau jangan jangan saling tunggu
Itu pasti akan terjadi.
Akan berubah lagi.
Atau judicial review memutuskan Pak JK diperbolehkan lagi.
Lah, pasti berubah juga.
Jadi sebenarnya dua koalisi ini masih juga masih.
Memang sebenarnya memang kesatrianya adalah juara bertahan itu memang yang umumkan dulu.
Jadi tidak menunggu dulu gitu loh.
Artinya kalau dia nggak ngumumin dulu berarti memang nggak pede atau.
Silakan Pak Ustadz.
Itu silakan nanti publik yang akan menilai kira-kira begitu ya.
Terima kasih, kita akan tunggu besok Mas Roy seperti apa jam 10 pagi ya dengan Pak Prabowo.
Malamnya dengan Pak Sohibul.
Kita tunggu seperti apa, mudah-mudahan.
Ada kabar baru yang bisa diberitakan kepada masyarakat.
Supaya betul-betul jelas nih koalisinya gitu.
Terima kasih banyak Mas Roy Suryo sudah hadir.
Terima kasih banyak Ustaz Selamat Ma'arif sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.